Capres yang diusung Partai Nasdem, PKS, dan Demokrat Anies Baswedan mendengarkan keluh kesah relawannya di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Rabu malam.
Antara lain persoalan pertanian hingga status tanah.
Sementara saat ditanya soal cawapres, Anies hanya tersenyum dan bilang belum ada bocor.
Bakal calon presiden dari Partai Nasdem, PKS, dan Partai Demokrat Anies Baswedan berkunjung ke Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Bertemu ratusan pendukungnya dari berbagai daerah di Jawa Timur pada Rabu malam.
Anies Baswedan mendengarkan aspirasi yang ditemuinya terkait sektor-sektor pertanian, perkebunan, perikanan hingga status tanah. Wakil Hasbullah. Yang kami hormati
Saat ditanya tentang pendamping calon wakil presiden, Anies hanya bilang belum ada yang bocor. Baik, menginspirasi, betul tidak? Terus coba diingat-ingat. Lintas
anies baswedan mendengarkan aspirasi yang ditanya soal capres anies baswedan mendengarkan aspirasi yang ditanya selama tiga bulan